Jangan kamu libatin Abi di dalam persoalan ini.
Abi gak ada kaitannya dengan ini.
Ini persoalan orang dewasa.
Gak ada hubungannya sama Abi.
Aku nggak peduli, Wi.
Mas Fari itu dulu milik aku.
Maka sampai sekarang pun aku akan membuat dia tetap menjadi suamiku.
Gak peduli apa pun caranya.
Nyesel saya percaya sama kamu.
Ternyata kamu perempuan berhati busuk.
Udah tau gak bisa ngomong, Ma.
Bikin sakit kuping tau gak?
Kayak orang gagu.
Kalau sampai aku bisa sembuh, aku akan balas kamu.
Denger ya, Wi.
Awas kalau kamu berani datang tempat.
Mas Fahri lagi.
Ini udah jelas ya, Wi.
Cinta Mas Fahri itu cuma buat aku.
Selama ini perhatian dia buat kamu.
Hanya sebatas kasihan.

Jadi mulai sekarang menurut aku.
Kamu harus lebih tahu diri.
Karena sudah jelas.
Cuman aku satu-satunya wanita yang dicintai sama Mas Fahri.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu jangan cuman bilang.
Kamu ngerti, gak usah khawatir.
aku mau ngerti
Kalau sampai kamu melakukan kesalahan lagi.
Atau kamu melanggar janji kamu.
Abi yang akan menanggung akibatnya.
Jangan kamu libatin Abi di dalam persoalan ini.
Abi gak ada kaitannya dengan ini.
Ini persoalan orang dewasa.
Gak ada hubungannya sama Abi.
Aku nggak peduli, Wi.
Mas Fari itu dulu milik aku.
Maka sampai sekarang pun.
Aku akan membuat dia tetap menjadi suamiku.
Nggak peduli apa pun caranya.
Mantan istrinya Fahri selama ini.
Saya belum dapat informasi sejauh itu.
Cuman saya berhasil hubungi Dewi.
Dan saya janjian untuk ketemu sama dia.
Di sebuah kafe.
Tapi yang datang bukan Dewi.
Justru yang datang itu mantan istri saya.
Kalau dia punya informasi.
Dunia emang kecil.
Dan sekarang Dewi harus berhadapan lagi sama Reva.
Ini nggak bisa didiemin.
Apalagi nyawanya Abi juga terancam.
Satu hal lagi.
Tolong kamu ingat Abi ketika kamu ingin melakukan.
Hal-hal konyol dalam hidup.
Ini.
Karena Abila yang akan sengsara dia.
Aku terima kalau hatiku yang disakiti.
Yang dibikin hancur.
Tapi ini kenapa harus Abi?
Abi hanya anak kecil yang gak berdosa.
Udah lah, Mas.
Kamu gak usah ikut campur urusan Reva dan Dewi.
Jangan sampai Reva benar-benar menguasai harta keluarga kita.
Tapi ini bukan soal Dewi sama Reva aja.
Tapi nyawanya Abi juga terancam.
Emangnya kenapa kalau nyawa Abi terancam?
Bukan urusan kita, Mas.
Udah pasti jadi urusan aku lah kalau ini menyangkut Abi.

Nis, Abi itu kan anak satu-satunya Bayu.
Dan Bayu itu cuma bukan kakak ipar aku, tapi sahabat aku.
Bahkan sebelum aku nikah sama kamu, Nis.
Jadi ya aku merasa Abi itu juga menjadi tanggung jawab aku sekarang.
Ya, lagian aku ngelihat reaksi kamu seolah-olah kamu itu bapak kandungnya Abi.
Oh, enak banget ya pada makan.
Lupa? Lupa kalau tuan rumahnya belum makan?
Keterlaluan kamu, Reva. Sombong sekali kamu.
Gak akan aku biarin kamu seenaknya di rumah ini.
Ini apaan nih? Ini menu macam apa nih? Hah?
Kalau menu sarapan di rumah ini biasanya memang hanya seperti ini.
Nanti untuk makan siang akan ada lauk yang berbeda dengan lauk yang lebih lengkap.
Jadi kamu yang ngurusin menu?
Aku nggak peduli biasa.
Biasanya seperti apa?
Yang aku mau ketika nyonya rumah sudah ada di sini, semua makanan lengkap.
Sekarang kamu taruh nasi saya.
Kok bengong sih?
Kamu itu kan asisten rumah tangga, kamu kerjain dong kerjaan kamu yang benar.

Itu. Roti bakar sini.
aku pegar bareng ya
Aku nggak makan roti bakar yang udah dingin kayak gini.
Kamu denger ya.
Asisten rumah tangga aku yang cantik.
Itu semua terserah aku.
Aku mau makan roti atau aku mau makan nasi.
Yang pasti yang aku mau ketika aku sudah ada di sini.
Semua makanan harus lengkap.
Sekarang kamu bawa lagi roti ini ke belakang.
Dan kamu bikin lagi yang baru.
Telur dadarnya juga.
Bikin yang baru ya.
Jusnya jangan lupa.